Carilah kakek Arif sampai ketemu Ustadz.
Ya udah, kalau gitu kita cari sampai ketemu ya.
Oke Pak Supir, nyalain mesin ya.
Iya, baik, Pak.
Eh, kita naik mobil papa aku aja yuk.
Oh, katanya ayah saya ada di masjid.
Tapi kok ini nggak ada?
Biasanya sih kakek Arief ada di masjid ini.
Iya, tapi nggak tahu deh, kayaknya dia lagi di luar pesantren.
Iya ya. Lah, itu bukannya Sobri.
Eh, Sun, Papa Satria, Satria tunggu.
Katanya Sobri antar kakek Arief pulang ke rumahnya.
Ustadz, udah saya duga Ustadz, bener kan Ustadz?
Ya udah kalau gitu nggak apa-apa.
Kami pulang aja, mohon maaf kalau merepotkan.
Gak apa-apa, Pak. Gak ada kata saling merepotkan.
Karena memang sudah seharusnya sama muslim untuk saling tolong menolong.
Ya sudah kalau begitu sekalian saya antar aja.
Satria sama papanya ke rumah pakai mobil Kiai Amin gimana?
Oh, ya nggak apa-apa kalau itu nggak merepotkan.
Enggak merepotkan sama sekali kok.
ya sudah kalau gitu kita langsung berangkat aja
loh sobri kita nyari kakeknya tuh kemana lagi nih
kok gak kata ketemu mu sih
Kakeknya itu ke mana lagi nih?

Gimana?
Kalau kita nyari kakek itu.

Kamu emang sungguh pas.
Di sini kita cuma mau nanya.

Bakso telur, bakso urat.
Ada juga tetelannya.
Bukan itu.
Abang lihat gak ada kakek-kakek?
Pakai tongkat, badannya bungkuk.
Pakai peci warna putih, baju warna putih.
Cincinnya di sini warna putih.
Yaudah deh, Pak. Kita pergi ya, Pak.
Loh, kamu kemarin mau pesan bakso?
Saya mesen, abangnya bayar.
Kamu yang beli.
Ntar dulu lagi.
Kamu yang makan.
Ya kamulah yang bayar.
Wah, Lukman nggak jadi beli.
Tak kira mau beli.
Bakso nggak taunya nyari kakek-kakek. Na, na, na, na. Waduh, waduh, waduh, waduh, waduh. Haikal, Asun, ini kalian berdua pada mau ke mana?
Bemo udah bohongin saya, ngadalin saya. Eh, kalian lagi.
Nggak boleh. Kalau kata nggak boleh.
Ngapain kalian berdua nih? Hah?
Haikal, Asun, mau ke mana kalian nih?
Udah bawa bawa sepeda segala.
Kita mau ke rumah kakek Ari.
Kita itu mau mastiin kalau kakek Arief udah selamat.
Ke rumah Satria.
Langsung balik ke pesantren gimana?
Udah deh kalau gitu kalian berdua masuk mobil deh.
Terus sepedanya, Ustadz.
Pak Srikiti, tolong taruh sepedanya ya.
Siap, Ustadz. Naruh di mana, Ustadz?
Emang tuh sepeda bisa basi kali ya?
Kepikiran aja dulu situ.

Saya mau tanya, tadi ada tiga anak.
Santri datang sini nggak antar kakek Arief.
Gak ada yang datang.
Dari tadi nggak ada yang datang, Pak.
Katanya santri-santri Kunanta udah nganterin.
Kurang tahu saya. Nggak pamit dulu ya saya.
Trio Bemo tuh kebiasaan nih nggak bisa diandelin. Ah.
Ya udah kalau gitu Pak, saya masuk dulu ya.
ya silahkan pak ya
silahkan pak ya pak
Ini Pak Srikiti, Mr. Sergi.
Ini gimana ini? Ustadz Musa, Haikal, Asun sama Trio Bemo tuh belum juga pulang.
Ini udah mau maghrib loh.
Kalau ada apa-apa di jalan tuh gimana?
Sabar, sabar Ustadz Ridwan.
Kepala ini puyeng, kiri, kanan, kiri, kanan.
Mungkin mereka dalam perjalanan.
Betul kata si.
Tapi kalau ada apa-apa di jalan gimana? Ini nggak ada yang ngabarin.
Astagfirullahaladzim, Trio Bemo.
Kalian kok bertiga doang sih?
Terus Ustadz Musa, Haikal, Asun mana?
Terus kakek Arief gimana?
Enggak usah, kita nggak ketemu.
Tapi soalnya tadi kita itu jalan kaki.
Apakah kakek Arif sudah sampai ke rumah dengan selamat?
Soalnya tadi kakek Ari pergi.
Tadi waktu diangkut.
Karena dia.
Tahu kalau kita itu mengantar dia ke rumahnya Pak Ustadz.
Terus dia turun dari angkot, Pak Ustadz.
Tapi kita juga ikutan turun.
Kita udah cari-cari kakek Arief ke mana.
Nggak ketemu, Pak Ustadz.
Itu mana sungguh kasihan.
Itu kakek Arief gimana keadaannya?
Sekarang Ustadz mau telepon.
Ustadz Musa. Mudah-mudahan diangkat.
Eh, sebentar, sebentar.
Trio Bemo udah pulang ke pondok.
Tapi kakek Ariefnya nggak ada.
Ya, baik, baik, baik.
Baik Ustadz ya. Waalaikumsalam.
Sekarang kita siap-siap untuk sholat maghrib.
Kalian jangan panik.
Harus tenang dan banyak-banyak berdoa kepada Allah.
Mudah-mudahan kakek Arief bisa ketemu.
Nanti biar Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Papanya Satria dan Satria mengenai kakek Arief.
Kalian bantu doa ya.
Ingat, seorang muslim jangan pernah menyerah.
Dan jangan pernah berhenti berdoa.
Untuk mendapatkan apa yang kita inginkan.
Insya Allah Allah mengabulkannya.
Saya mohon maaf sudah banyak merepotkan Ustadz Musa.
Haikal dan Asun.
Sekarang kalian boleh balik ke pesantren.
Polisi untuk bantu mencari.
Pak Ustadz, gimana kalau kita
Cari kakek Arief lagi.
Kita orang bakal cari sampai ketemu.
Gak bisa. Haikal, Asun, ini sudah malam ya.
Nanti jadi bahaya buat kalian.
Lebih baik sekarang kita pulang ke pondok.
Besok pagi insya Allah kita cari kakek Arief.
Kalau kalian cari malam ini juga.
Nanti yang hilang jadi tiga orang, kakek Arief sama kalian berdua.
gak ada tapi tapian dengerin ustadz kalau ngomong
Tapi Ustadz, masalahnya kalau misalkan.
Kita nggak nyari kakek Aris sampai ketemu.
Kita merasa bersalah, Ustadz.
Kita carilah kakek Arif sampai ketemu Ustadz.
Ya udah, kalau gitu kita cari sampai ketemu ya.
Nyalain mesin ya. Iya, baik, Pak.
Ayah, saya janji gak akan kerja lagi.
Di saat saya libur. Iya.
Saya akan kasih waktu untuk ayah.
Iya, Ayah. Asal ayah nggak akan pergi lagi.
Akhirnya keluarga mereka jadi kembali lagi.
Alhamdulillah kakek Arief sudah ketemu.
Saya pribadi berharap khususnya mudah-mudahan dari kejadian ini ada hikmah yang dapat diambil.
Supaya ke depannya lebih baik lagi dan lebih memprioritaskan waktu untuk orang tua.
Terima kasih, Ustaz.
Terima kasih ya nak semuanya.
Dan terima kasih, Ustadz.
Thank you.